Salah satu pemain e-commerce mataharimall.com mencetak omset penjualan sekitar 3,5 triliun rupiah di tahun lalu.
E-commerce milik Lipo Group ini menargetkan penjualan bisa naik dua kali lipat tahun ini.
Bisnis e-commerce yang tumbuh dengan pesat membuat pemainnya optimistis memasang target fantastis.
Salah satunya mataharimall.com yang mencetak omset penjualan sekitar 3,5 triliun rupiah pada tahun 2000.
Sementara di tahun ini mereka menargetkan omsetnya bisa naik dua kali lipat atau naik sekitar 7 triliun rupiah.
Untuk investasi hingga 3 tahun ke depan.
Rencananya dana tersebut digunakan untuk mengembangkan pemasaran, rekrutmen penjualan baru, dan peningkatan teknologi.
Baru menerima investasi dari Mitsubishi.
Ya, sedikit di atas 100 juta dolar. Jadi ya itu untuk sementara yang.

Untuk marketing, untuk merekrut penjual baru, untuk memperkuat tim kita, untuk memperbaiki teknologi kita, ya semuanya dong.
Tahun 2016 tahun lalu jadi ya, jumlah total omset yang terjadi di dalam platform itu sekitar 3.
Setengah.

Sedikit di atas.